Lantunan doa mengiringi kedatangan jenazah Ustadz Maaher At-Thuwailibi.
Yang tiba di kompleks Pondok Pesantren Darul Quran, Cipondoh, Banten, Selasa siang.
Selanjutnya warga melakukan sholat jenazah dipimpin oleh Ustadz Yusuf Mansur.
Usai disalatkan, jenazah dimakamkan di lokasi yang bersebelahan dengan makam almarhum Syekh Ali Jaber.
Pemilik pesantren Darul Quran Ustadz Yusuf Mansur.
Mengingat almarhum merupakan orang yang sangat bagus dalam membacakan ayat suci Al-Quran.
Serta dikenal sebagai orang yang dermawan.
Sementara itu, Kadif Humas Mabes Polri, Irjen Polisi Argo Yuwono buka suara.
Ustadz Maher. Argo mengatakan, sejak ditahan 4 Desember, almarhum mengaku sakit, sehingga ia dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Walaupun keluarga sempat mengaku almarhum meninggal akibat sakit TB usus.
Kepolisian sendiri enggan membeberkan apa penyakit yang diderita almarhum karena dinilai sensitif.
Proses penahanan yang bersangkutan merasa sakit. Nah, itu. Merasa sakit. Saya tidak bisa menyampaikan sakitnya apa, karena ini adalah sakit yang sensitif.
Ini bisa berkaitan dengan nama baik keluarga almarhum.
Menghembuskan nafas terakhirnya pada 8 November 2021 di Rutan Bareskrim Mabes Polri.
Ia tersangkut dalam kasus dugaan penghinaan atas nama Habib Lutfi di media sosial di akhir tahun 2020 lalu.
Sebelumnya ia sempat dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Almarhum meninggalkan satu orang istri dan dua orang anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.